Ada sekarung ya. Jangan 30 ekor. Kobranya gede-gede. Kobra sedang ya, dan jempol kaki. Ini adalah satu.
Kita dikirimin jam 3 malam, dikirimin sekarung ular kobra.
Malam dikirimin sekarung ular kobra, ini menjadi semangat untuk kita bahwa politik itu indah.
Boleh ada Berapa ini kira-kira? Ada sekarung ya. Ekornya gede-gede.
Sedang ya, sekitar jempol kaki. Ini adalah satu tanda bahwa ada orang yang tidak beradab.
Entah siapa yang melempar, tapi ini kita tidak melakukannya dengan apa, itu biasa aja sih. Mungkin kalau ada politik ada orang yang sirik wajar.
Ada orang yang sirik, ada yang nggak suka, wajar.
Kita dengan sukacita aja bahwa memang banyak orang yang peduli dengan kita dan juga merespon dengan kehadiran Pak Anies.
Dengan kesyirikan.
Artinya ada langkah hukum kan? Iya.
Ingin ditindaklanjuti mungkin.
Kita sih ini belakang kita minta aja sama Allah, kita doain aja biar orang sadar gitu aja.
Artinya menduga pelakunya ini lawan politik.
Enggak, kita nggak pernah menduga. Mungkin hanya orang sirik.